Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno mengaku belum ada ajakan untuk maju dalam kontestasi Pilkada 2019.
Selain ajakan untuk maju Pilgub Jakarta, Sandi juga mengaku belum ada panggilan untuk menjadi menteri dalam Kabinet Prabowo Gibran nantinya.
Sandi masih fokus menyelesaikan tugasnya sebagai Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Sandi pernah terpilih sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta mendampingi Anies Baswedan.
Namun Sandi mundurkan diri karena maju sebagai cawapres Prabowo Subianto pada Pilpres.
Saya sekarang memfokuskan untuk menyelesaikan tugas saya dan alhamdulillah capaiannya sudah jauh melebihi target.